Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi Senin siang mengamuk dan memarahi direksi hingga pegawai.
Rumah Sakit Umum Daerah Soewandhie Surabaya. Eri Cahyadi emosi mengetahui layanan antrian.
Pasien di poli ortopedi yang amburadul, sehingga pasien lansia harus menunggu berjam-jam untuk
Dilayani oleh dokter. Tak hanya itu, nomor antrian rendah yang datang lebih awal sering terlompati.
Oleh nomor antrian yang lebih besar. Hal ini tak lain karena antrian pasien bergantung pada
Keberadaan berkas rekam medik si pasien yang dicari secara manual oleh pegawai rumah sakit.
Dan bukan dicari secara otomatis melalui sistem elektronik atau komputer. Mulai jam 8. Jam 8.
Setelah itu kami.
Sampai sekarang ini Belum di belum. Atas temuan ini, Wali Kota Surabaya meminta direksi rumah sakit.
Mengoptimalkan penggunaan teknologi. Rumah Sakit Soewandhie belum ada perubahan signifikan.
Ternyata tadi kenapa? Baru tahu tadi dengan dokter Billy, ternyata rekam medis ini yang
Mengambilnya terlalu lama. Sementara Dirut RSUD Muhammad Soewandhie Billy Daniel Mesak mengakui rumah
Sakit belum menggunakan sistem elektronik rekam medik.
Memang kelemahan kita tuh di ERM ya, mestinya sudah E tapi kita belum sampai.

Jadi status tadi itu.

status tinggian terlalu
Keterlambatannya itu macam-macam penyebabnya. Yang jelas ada beberapa pasien yang luput.
Wali Kota Surabaya meminta Dirut Rumah Sakit melakukan perbaikan.
Dalam waktu satu minggu untuk menangani antrean pasien yang memakan waktu hingga berjam-jam.
Wahyu Pratama, Surabaya.